Kita ke informasi selanjutnya, pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat mulai mengoperasikan layanan bus umum listrik gratis bagi warga pada pekan ini.
Sementara itu pemerintah melalui BPPT juga meresmikan dua stasiun pengisian kendaraan listrik baru yang gratis digunakan oleh warga.
Pemilik kendaraan listrik di Indonesia akan terus diberi kemudahan oleh pemerintah untuk mempercepat ekosistem kendaraan listrik di Indonesia.
Salah satunya dengan memperbanyak stasiun pengisian listrik.
Pekan ini, dua stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU baru diluncurkan BPPT di SPBU milik Pertamina di kawasan Lenteng Agung,
Dan M.
SPKLU ini memiliki fasilitas fast charging 50 kW dan juga dilengkapi dengan beberapa jenis colokan atau plug charger kendaraan yang memenuhi standar Eropa dan Jepang.
Selain itu, fasilitas ini masih disediakan gratis sembari menunggu perizinan SPKLU selesai.
Ditemui di Puspiptek Tangerang Selatan, Kepala BPPT Hamam Riza mengungkapkan.
SPKLU ini diharapkan akan memberi kontribusi pada ekosistem penggunaan kendaraan bermotor listrik.
Diperkirakan pada 2050, kebutuhan kendaraan listrik akan meningkat hingga hampir 80%.
Bahwa kemampuan kita berinovasi di dalam electric vehicle ini tidak kalah dibandingkan dengan negara-negara lain.
Kita memaksimalkan tingkat komponen dalam negeri ya, dalam mengembangkan charging station.
Dan berbagai tipe dengan berbagai plug chargernya itu juga ikut.
Yang kita hilirkan pada saat ini.
Dua SPKLU ini menambah jumlah stasiun pengisian yang sudah dibangun BPPT.
Yaitu kawasan Tamrin, Serpong, dan Land Bandung.
Di Bogor, Jawa Barat, pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat.
Mulai mengoperasikan layanan bus umum gratis bagi warga pekan ini.
Dengan rute Baranang Siang, Jambu 2 hingga Bubula.
Selain bebas ngetem,
Bus canggih yang memiliki fasilitas CCTV ini juga menggunakan bahan bakar listrik.
Untuk pengoperasiannya, bus pinjaman sebuah perusahaan swasta ini melakukan isi ulang bahan bakar di kantor PLN setempat.
Dengan daya tempuh per 4 jam sekali.
Uji coba layanan bus gratis akan dibuka selama satu bulan ke depan hingga nantinya diperbanyak jumlah armada.
Sebelumnya, moda transportasi massal Transpakuan Bogor sempat terhenti sejak bangkrut pada tahun 2016.
Tim Liputan CNN Indonesia.